Anda masih di Good Morning dan semua orang tahu bahwa Indonesia itu gudangnya seniman-seniman berbakat.
Penyanyi cilik asal Indonesia, Malea Emma Chandra Wijaya kembali membuat orang-orang terkesima dengan apa?
Dengan suara indahnya pasti.
Ya, kali ini penyanyi cilik Indonesia berusia 7 tahun itu berhasil membuat pemain sepak bola Zlatan Ibrahimovic kagum.
Ini dia ya suaranya dari Malea Emma Chandra Wijaya yang terpilih untuk menyanyikan lagu kebangsaan Amerika Serikat, The Star Spangled Banner.
Sebelum kick-off LA Galaxy kontra Seattle Sounders di Los Angeles dimulai, pada Minggu sore waktu Amerika itu, seluruh penonton yang hadir di stadion dibuat terkesima.
Dengan alunan suara merdu yang dilantunkan penyanyi cilik ini, tak terkecuali sang bintang Zlatan Ibrahimovic.
Zlatan terlihat terpaku dan menikmati nyanyian Malea Emma. Ya.
Malea Emma merupakan penyanyi cilik Indonesia yang pernah mencuri perhatian publik setelah tampil di Hollywood Bowl, Los Angeles pada akhir Juli yang lalu.
Emma berperan sebagai Molly di drama musikal bertajuk Little Orphan Annie yang disaksikan 18.000 penonton.
Jadi diaspora Indonesia juga bisa bikin bangga.
Betul. Nanti ya mungkin di Indonesia kita bisa mendengarkan suara Emma menyanyikan lagu Indonesia Raya di beberapa ajang olahraga.
Supaya nanti kalau ajang olahraga seperti misalnya Asian Para Games yang beberapa waktu lagi akan diselenggarakan.
Atau mungkin pertandingan-pertandingan bola supaya di luar stadion juga adem, tidak ada kekerasan lagi ya.